Segera memeriksa semua keluarga dari DPO yang sudah ketangkap kasus.
Vina dan terapkan pasal tentang obstruction of justice, menghalangi penyidikan.
Bapak Kapolda Jawa Barat dan Bapak Direktur Pidana Umum Polda Jawa Barat selama 8 tahun.
DPO kasus Vina pasti keluarganya tahu dan kemungkinan besar menyembunyikan.
Anaknya. Maka mohon agar Bapak penyidik segera memeriksa semua keluarga dari DPO yang sudah.
Ketangkap kasus Vina dan terapkan pasal tentang obstruction of justice, menghalangi penyidikan, dan
Segera diproses secara pidana. Semua keluarganya yang mengetahui keberadaan anak tersebut selama
Dalam pelarian. Dan agar masyarakat yakin tidak salah tangkap atau orang lain, maka.
Segera bikin press release yang menayangkan langsung fisik dari si tersangka karena.
Hal tersebut sudah ribuan kali dilakukan hal yang sama konferensi pers oleh jajaran kepolisian.
Republik Indonesia. Sudah jutaan orang DM saya meragukan apakah itu benar orangnya.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.